Pada hari ulang tahunnya yang ke-17, Transmedia mendapatkan penghargaan Best of the Best Brand Building Activation dari majalah Mix Marketing and Communication.
Ya, ajang kali ini merupakan tahun ke-11 penghargaan diberikan pada setiap perusahaan yang berhasil melakukan program aktivasi.
Penghargaan Best of the Best Brand Building Activation didapatkan Transmedia dalam rangkaian program Piala Dunia 2018 yang digelar pada bulan Juni dan Juli 2018.
Sejumlah kegiatan yang dilaksanakan Transmedia dalam mendukung program Piala Dunia sukses mendapatkan perhatian khalayak luas.
Tahun ini brand activation yang kita masukin itu adalah FIFA World Cup.

Menuju Piala Dunia kita membuat beberapa rangkaian kegiatan.
Mulai dari sebelum pertandingan yang kita mulai dengan kita bersama-sama.
Seluruh unit usaha CT Corp menggunakan jersey.
Sehingga hampir semua 150 ribu karyawan itu secara serempak menggunakan seragam.
Dan juga kita kembangi juga dengan beberapa aktivasi.
Mulai dari giring bola di beberapa kota secara berbarengan.
Kita akhirnya juga bikin nonton bareng di lapangan Sunburst.
Tempat sekarang kita merayakan HUT Transmedia.
Di sini di lapangan Sunburst ini pada saat activation nonton bareng.
Selama perempat final kita berhasil mendatangkan 1,4 juta pemirsa.
Dan sekaligus kita pada saat itu mendapatkan award, mendapatkan piagam penghargaan dari Muri.
Kategori untuk layar terbesar dan juga kategori penonton terbanyak di.
Menurut pihak penyelenggara, dari 100 event yang dikurasi,
Ada 5 kriteria yang berhasil dipenuhi Transmedia dalam melaksanakan event Piala Dunia.
Sehingga mendapatkan penghargaan terbaik.
Jadi ada 5 kriteria.
Jadi yang pertama adalah konsepnya.
Terus kemudian strategi dan eksekusinya.
Dan kemudian ini yang penting ini.
Resultnya seperti apa? Jadi.
Programnya, konsepnya bagus, strateginya bagus.
Tapi kalau resultnya nggak seperti yang diharapkan ya sia-sia saja.
Nah, kemudian yang terakhir adalah amplifikasi dari program tersebut.
Jadi program tersebut supaya setelah post event tetap bergaung.
Ya harus ada amplifikasinya.
Trans bisa membuat program yang akhirnya dinilai oleh juri sebagai best of the best.
Ya saya kira karena tadi, pertama dari sisi konsepnya memang bagus.
Kemudian dari strategi dan eksekusinya bisa dijalankan dengan juga sesuai strategi dan eksekusi.
Dan kemudian resultnya.
Resultnya itu kan bagaimana bisa memperoleh reach yang cukup, target audiens yang kena.
Dan kemudian juga hasilnya.
Dan kemudian nama Trans juga memang diamplifikasi dengan optimal.
Sehingga ya Trans memang programnya memang layak untuk.
Meski tahun depan adalah tahun kampanye politik.
Setiap perusahaan terus memperkuat branding image-nya dengan berbagai cara yang positif.
Angga Putra, Jakarta.